Ferrari sudah, Lamborghini juga sudah. Tapi apabila kecepatan 350 km per jam masih kurang untuk Anda, bagaimana dengan 420 km per jam?
Bugatti Chiron menggantikan Bugatti Veyron sebagai mobil tercepat di dunia.
Raja kecepatan sudah beristirahat. Bugatti Veyron, mobil terkuat di dunia sudah lepas kendali dan raja baru sudah dinobatkan.
Mari sambut Bugatti Chiron.
Bugatti Chiron seperti Veyron, tetapi lebih.
Mesin 16 silinder dapat menghasilkan 1.500 tenaga kuda.
Itu berarti 300 tenaga kuda lebih kuat dari Veyron.
Kecepatan tertinggi mencapai 420 km per jam.
Dengan kecepatan 420 km per jam, Anda dapat menempuh New York City, Atlanta sejauh 1.400 km dalam waktu 3,5 jam secara teori.
Bugatti Chiron adalah karya seni dari insinyur.
Dari 200 pembeli 2,5 juta US dollar atau 32,5 miliar rupiah Bugatti Chiron, hanya sedikit yang akan mencapai kecepatan 420 km per jam.
Bukan masalah akan mencapai 420 km per jam.
Intinya, Chiron dapat mencapai kecepatan tersebut.
Sejujurnya, karena pembelinya mampu.